Isak tangis mengiringi pemakaman musisi legendaris Indonesia Yon Koeswoyo.
Di pemakaman umum Tanah Kusir, Jakarta Selatan pada Sabtu pagi.
Vokalis grup band Koes Plus tersebut dimakamkan satu liang lahat bersama kakaknya.
Sejumlah kerabat, keluarga, dan musisi Indonesia turut mengantarkan.
Jenazah musisi legendaris Indonesia Yon Kuswoyo.
Di pemakaman umum Tanah Kusir, Jakarta Selatan, Sabtu pagi.
Isak tangis keluarga tak terbendung saat jasad pentolan grup band Koes Plus tersebut.
Dimasukkan ke liang lahat, satu pusara bersama jasad sang kakak.
Tony Kuswoyo yang telah lebih dulu meninggal dunia.
Kerabat almarhum budayawan MH Ainun Najib atau akrab disapa Cak Nun.
Mengatakan meski pernah dipenjara pada masa pemerintahan Presiden Soekarno,
Yon Kuswoyo bersama-sama Koes Plus merupakan sosok nasionalis.
Dan legenda bagi musik tanah air.
Yon Koeswoyo meninggal dunia pada Jumat pagi setelah menderita penyakit komplikasi.
Sebelumnya, almarhum sempat dirawat di rumah sakit di kawasan Bintaro.
Jangan sampai belum belajar tentang mereka.
Bukan hanya belajar dari mereka, tapi juga belajar tentang mereka.
Karena kita ini sudah kehilangan dan tidak peka lagi terhadap orang-orang besar yang kita miliki.
Banyak orang besar lewat begitu saja dan tidak ada maknanya.
Nah, kalau beliau-beliau ini suatu hari dipanggil Allah semua.
Kita harus sudah siap untuk memaknai mereka.
Mereka ini nasionalis sejati.
Dan nasionalismenya tidak terbatas.
Terbatas pada omongan.
Anda tidak ngerti riwayatnya Mas Nomo.
Anda tidak ngerti mereka dulu di penjara di zaman Bung Karno.
Anda tidak ngerti kenapa di penjara.
Mereka bahkan akan hijrah ke Malaysia rencana dan seterusnya.
Anda pikir mereka cuma penyanyi?
Enggak, mereka itu pejuang nasional.
Dan saat ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Di rumah duka Yon Kuswoyo di Tangerang, Banten.
Arman, selamat siang.
Arman, setelah mengikuti pemakaman di TPU Tanah Kusir pada pagi hari ini,
Bagaimanakah situasi terkini di rumah duka?
Apakah kegiatan lain yang saat ini dilakukan oleh pihak keluarga?
Selamat siang, Fani.
Saat ini memang suasana yang ada di rumah duka.
Dari almarhum Bapak Yon Kuswoyo.
Yang berada di Pamulang, Tangerang Selatan, Provinsi Banten.
Ini masih diselimuti suasana duka.
Karena memang masih terlihat ada beberapa anggota keluarga Fani.
Yang masih tetap berada di sini.
Untuk bersama sama dengan anggota keluarga yang lain.
Untuk memberikan
Dukungan dan juga support begitu.
Tidak hanya keluarga.
Juga di sini masih ada beberapa fans fans dari almarhum.
Pak Yon Kuswoyo dan juga Koes Plus begitu pada umumnya.
Mereka masih setia di sini.
Mungkin bisa diperlihatkan oleh kamera.
Ini ada beberapa orang fans begitu dari Koes Plus.
Ada yang dari Surabaya.
Ada juga dari Semarang.
Dan juga ada dari beberapa kota lainnya begitu di Indonesia.
Dan bersama saya saat ini, Fani,
Sudah ada istri dari almarhum Pak.
ibu selamat siang
Ya, pertama-tama kami mengucapkan turut berbela sungkawa, Ibu.
Atas meninggalnya Pak Yon.
Ibu mungkin bisa diceritakan, Bu.
Sebelum almarhum meninggal.
Mungkin ada pesan-pesan begitu yang disampaikan almarhum kepada Ibu.
Terutama pesan-pesan dalam hal musik begitu.
Mungkin ada karya beliau.
Atau mungkin ada keinginan dan cita-cita almarhum.
Yang mungkin belum sempat terwujudkan begitu, Bu?
Sebelumnya saya mengucapkan terima kasih semuanya.
Untuk seluruh media TV yang sudah meliput.
Saya nggak bisa sebutkan satu persatu ya.
Terima kasih sekali.
Tidak ada sih yang namanya pesan-pesan terakhir.
Cuma kan Om Yon itu memang orangnya kan spontanitas.
Kalau keinginan.
Kalau untuk meneruskan cita-cita.
Seperti dia ada yang dia bicarakan dengan anak bungsu saya.
Kenas Berton ya.
Seperti ada yang dia bicarakan.
Tapi dia berpesannya sama anak saya.
Main musik itu hanya untuk sekedar hobi aja.
Karena pendidikan formal itu nomor satu.
Karena memang Pak Yon kan tahu kalau untuk saya itu kan pendidikan nomor satu.
Untuk anak-anak saya.
Cuman yang masih dia inginkan itu.
Dia tuh hanya dulu dulu sebelum Om Yon tuh sakit.
Masih sehat, masih segar.
Dia selalu pernah bilang begini.
Kalau Aaron kuliah.
Sampai nggak ya saya lihat Aron di wisuda?
Karena orangnya kan semangat.
Kalian tuh semangat.
Dan saya juga harus semangat juga menjawab.
Bisa kamu akan seperti Opa Koeswoyo sampai
Tapi saya kembali lagi karena alamiah saya bilang.
Tapi kan itu kan semua takdir, Kak.
Kita serahkan aja sama yang kuasa.
Satu-satunya yang diinginkan kan saya hanya ingin melihat.
Anaknya di wisuda.
Sebelum beliau akhirnya meninggal begitu.
Bonita, apakah di rumah sakit dokter sempat mengatakan
Kesehatannya beliau menurun karena sakit apa begitu?
Sebenarnya sih kalau sakit apa ya?
Om Yan ini kan orangnya nggak pernah ke dokter.
Nggak pernah mau check up.
Paling males banget ke dokter.
Jadi pada saat.
Dia dulu pertama itu kan kena diabetes.
Dia kan nggak mau kalau kita kontrol ini itu ini itu.
Itu nggak pernah mau gitu kan.
Karena dia selalu sugesti bahwa.
Selalu seperti itu.
Ya mungkin memang sudah waktunya pada saat.
Kemarin ya sakit, ya kena semua ya.
Terima kasih sekali lagi Ibu Bonita.
Sayang sekali waktu kita sangat terbatas.
Sekali lagi kami turut berbelasungkawa.
Ibu Bonita kepada keluarga.
Baik, saat ini keluarga masih tetap terus menanti.
Karena masih banyak tamu yang berdatangan.
Terutama para penggemar dan juga fans berat dari Koes Plus.
Yang mungkin tadi tidak sempat hadir pada saat pemakaman.
Di Tanah Kusir, mereka juga masih ada yang terus berdatangan.
Di rumah duka keluarga yang ada di Pamulang, Tangerang Selatan.
Kita kembali ke Fani di studio.
Baik, terima kasih Arman Helmi yang melaporkan langsung.
Dari rumah duka di Tangerang Selatan, Banten.